Membeli di toko online tentu jelas berbeda dengan offline.
Yang bisa melihat dan memegang secara langsung barang yang diinginkan.
Salah satu pertimbangan ketika membeli produk secara daring adalah melihat foto produknya.
Lalu, seberapa penting foto bagi pembeli dan penjual?
Ya, satu-satunya yang kita bisa lihat cuman ada di ini aja, cuman lihat di foto kan.
Jadi kalau misalnya fotonya berkualitas, jelas, dari beberapa angle yang berbeda.
Pasti kita akan lebih percaya buat kita beli.
Penting banget. Misalnya kita punya produk yang sama, tapi kita bisa foto sendiri.
Itu mungkin bisa lebih menaikkan jual harga produknya sendiri.
Untuk foto produk, sebenarnya tidak harus menggunakan kamera dengan spesifikasi tinggi.
Ataupun menggunakan jasa foto.
Sekaligus penulis smartphone fotografi mengatakan.
Untuk meminimalkan anggaran, foto menggunakan smartphone atau telepon pintar bisa jadi pilihan.
Hal pertama yang harus dipikirkan adalah tema.
Meliputi apa saja barang pendukung yang harus disiapkan.
Sehingga memudahkan saat eksekusi.
Selanjutnya, hal yang penting yaitu cahaya yang cukup.

Untuk meminimalisir budget tanpa membeli lampu,
Anda bisa menggunakan cahaya matahari dengan foto di teras atau rooftop.
Gunakan refleksi agar cahaya merata.
Salah satu barang yang bisa dimanfaatkan adalah alas kue silver.
Ada tiga angle mudah yang bisa Anda pilih ketika foto produk.
Pertama, flat lay.
Foto dari atas yang bisa digunakan untuk foto makanan.

Foto lurus berhadapan seperti foto orang.
Biasa digunakan untuk foto pakaian.
Ketiga, foto 45 derajat.
Untuk memberikan detail foto makanan.
Untuk latar foto, bisa menggunakan papan, baju, kain, hingga triplek bekas yang tidak memantul.
Hal selanjutnya yang harus diperhatikan adalah komposisi dan gaya.
Anda bisa mengaplikasikan teori rule of third.
foto yang terakhir adalah teori rule of third
Rule of third itu dia ada 9 kotak.
9 kotak garis-garis gitu berpotongan.
Jadi ada 4 titik yang berpotongan di tengah.
Nah, titik-titik itulah adalah rule of third.
Jadi kita letakkan si objeknya di salah satu titik itu.
Terus kalau komposisi yang paling simple, komposisi segitiga.
Jadi satu objek utama, dua objek pembantu.
Contohnya, seperti foto somai.
anda bisa mengaplikasikan koneksi atau gaya untuk foto makanan
Anda bisa membuat pola segitiga dengan objek pembantu.
Seperti mangkok berisikan bumbu dan juga sendok garpu.
Manfaatkan fitur aplikasi untuk mempercantik foto Anda.
Namun hindari filter.
Warna foto harus sesuai dengan apa yang kita lihat.
Agar barang sesuai aslinya.
Jangan lupa juga untuk menuliskan watermark.
Agar foto kita tidak dipakai untuk produk orang lain.